Lagian tadi mungkin Bang Kohar yang bilangin ke Meka.
Yaudah, Ma, kalau gitu Bimo bukain pintu ya.
Lagian kan

Lo habis ngapain sih dia?
Bapak, itu mukanya kenapa?
Iya, Bapak kenapa?
Gak apa-apa kok, Bapak gak kenapa-napa kok.
Tuh tadi Bapak di jalan tuh dikeroyok sama orang.
Terus keadaan Bimo gimana?
Dia luka tangannya.
Ya, tadi gue tinggalin di rumah sakit.
Nggak tahu udah sekarang.
Mungkin udah pulang ke rumah kali.
Bu, Meka pamit dulu ya, Bu.
Meka pengen lihat keadaan Bimo.
Jadi.
Semoga Bimo baik-baik aja.
Sebenarnya Meka dan Bimo itu bisa cocok.
Tapi sayangnya, takdir berkata lain.
Aku teleponnya gak diangkat-angkat.
Untung aku ke sini jadi ketemu kamu.
Aku tuh sibuk banget ngurusin ibu.
Sekarang kamu mau ke mana?
Biar aku antar.
Tapi sebelum pulang.
Kita jalan-jalan dulu gimana?
Kitong udah lama nggak jalan berdua.
nah apa sih
siapa tuh yang diangkat
Aku sebenarnya pengen ke rumah Bimo.
Kata Bang Kohar.
Bimo habis berantem sama preman.
Jadi aku pengen lihat keadaannya. Maafin aku, Randy.
Biar aku antar aja ya.
Soalnya mau bagaimanapun juga.
Bimo itu temen aku.
Kamu itu bagaimana sih?
Masa ngeberesin orang kayak Kohar aja gak becus?
Langsung tutup aja nih orang.
Tangan kamu kenapa?
Jadi orang suruhan aku malah nyelakain Bimo.
Kamu udah ke dokter tapi?
Udah kok, Ma, udah dijahit juga sih tadi.
Kamu nyuruh mereka ke sini?
Ya kan nggak salah, Ma.
Kalau Meka jengukin kakaknya.
Lagian tadi mungkin.
Bang Kohar yang bilangin ke Meka.
Yaudah, Ma, kalau gitu Bimo bukain pintu ya.
Yaudah, gue ke sana sekarang ya.
Aku harus buru-buru ke kafe sekarang.
Gue balik ya.
Sebenarnya gue gak rela ninggalin Meka sama Bimo.
Tapi gue gak boleh bikin mereka marah.
Bimo, kok kamu jahat banget sih sama aku?
Kamu kan udah janji.
Kalau misalkan kamu mau nemuin aku di galeri foto.
Tapi kenapa kamu gak dateng, Bim?
Karena aku ada musibah tadi.
Jadi aku nggak bisa datang.
Terus kamu udah ke rumah sakit, Bim?
Sekarang udah gak apa-apa.
Sekarang kamu lagi ada di mana?
Dina nggak usah ya.
Sekarang aku lagi istirahat juga.
Gimana kalau besok kita ketemu?
Ya tadi Dina pengen ketemu sama aku.
Tapi aku nggak bisa.
Karena aku pengen sama kamu.
tapi aku mau ketemu sama kamu
Kita tuh gak bisa.
Kamu harus terima takdir.
kamu harus terima takdir
Gak tahu kenapa.
Aku selalu punya keyakinan.
Kalau kamu itu bukan adik aku, Meka.
Dan aku akan terus cari bukti otentik.
Untuk membuktikan keyakinan aku ini.
Kalau begini terus.
Akan kembali tumbuh.
Aku harus segera menjauhkan mereka.
Ya ke atas motor gua lah.
Kenapa nggak mau?
Ya gak mau aja.
Emangnya nggak boleh?
Oh, gak tahu, gak tahu.
Naik mobil ya?
Artinya lo harus ikut gua dong.
Yeay, enggak lah.
Kan ada taksi online.
Kok kamu ketawa sih?
Yaudah yuk ikut gue balik aja.